Kemarin hari pertama kuliah, gue ketemu sama cowok paling nyebelin sedunia.
Terus hari ini ban gue kempes.
Oh, apa jangan-jangan cowok yang kemarin nyebelin banget itu pembawa sial?
Bener, kenapa sih?
Ini minumannya, Pak.
Itu pipi kamu kenapa?
Kok ada lebam di pipi?
Ini Pak, semalam saya jatuh kepleset, Pak.
Udah berobat sana.
Kok nggak kelihatan?
Orang yang udah gue anggap seperti keluarga.
Gue sendiri. Gue gak mungkin hajar lo habis-habisan kayak gini.
Bos! Bos, bos, bos, lu nggak apa-apa, bos?
Kurang ajar si Boy.

kalau aja lu gak celah kain bisa lemak
orang yang udah gue anggap seperti keluarga gue sendiri
lu gak mungkin hajar lu abis abisan kayak gini
Iya, itu kalung gue, sekarang balikin.
Gue bisa aja balikin ini kalung.
Tapi dengan satu syarat.
Coba aja gue gak ketemu sama cowok nyebelin itu.
Gue jadi gak usah berurusan dengan dia.
Terus mungkin kalung gue masih ada di gue sekarang.
Gimana pun caranya.
Gue harus dapetin kalung gue balik dari cowok nyebelin itu.
Lu gak kenapa-napa kan?
Ah, apa sih, Yan?
Dari tadi gue sama temen-temen yang lain muter-muter.
Lebay tau gak, orang gue gak kenapa-napa kok.
Ini tuh namanya.
Begitu dibilang lebay.
Ih, ada misrong atuh encom.
Waduh. Aja lo.
Emang beneran lu nyamperin ke markasnya serigala?
Gue terpaksa datengin mereka karena gue harus ngasih mereka pelajaran.
Mondi udah kelewatan banget.
Tapi lu menang kan?
Kayaknya gue gak perlu jawab pertanyaan lo yang ini deh.
Kalau gue kalah, apa mungkin gue ada di sini sekarang?
Eh, combro. Gak mungkin Boy kalah.
Lu pikir dong.
Gue sampai ketawa dengan pertanyaan lu, tau gak?
Kalau dia kalah.
Berarti dia sia-sia.
Dong berguru sama gua.
Udah deh, Cobra, Misro.
Berisik aja dari tadi.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Kayak kampung lu doang gede.
Ini udah malam banget.
Mendingan kita pulang ke rumah masing-masing ya.
Dengar semua kan?
Boy bilang kita udah boleh pulang ke rumah masing-masing.
Alhamdulillah juga kita nemuin sahabat kita.
Dengan keadaan sehat.
Dan misinya si Misro ini sudah selesai.
Balik yuk.
Lu pulang ke rumah, mandi air hangat.
Biar lu besok gak meriang.
lo siap aja makasih
kok terus nggak naik lagi lagi

buahnya nya gua
Gue minggir dulu.
Ada apa lagi sih?
Kenapa sih gue apes banget?
Kemarin hari pertama kuliah.
Gue ketemu sama cowok paling nyebelin sedunia.
Terus hari ini ban gue kempes.
Oh, apa jangan-jangan?
Cowok yang kemarin nyebelin banget itu.
Bener, kenapa sih?
Ini minumannya, Pak.
Pi, itu pipi kamu kenapa?
Kok ada lebam di pipi?
Semalam saya jatuh kepleset, Pak.
Udah berobat sana.
Kok nggak kelihatan?
Si Boy udah berangkat ke kampus, Pak.
Sih, Pak.
Ada apa lagi?
Saya kan udah lama kerja sama keluarga Bapak.
Kalau boleh saya kasih saran, Pak.
Bapak jangan sibuk dengan pekerjaan Bapak.
Luangkan waktu sedikit buat Den Boy.
Kasih perhatian gitu, Pak.
Maaf banget loh, Pak.
Perhatian bagaimana maksud Bibi?
Bukannya semua yang diinginkan Boy.
Apa yang dia mau?
Saya berikan, Bi.
Saya itu bekerja dari pagi, siang, hingga malam.
Hanya buat dia.
Boy itu adalah anak satu-satunya saya, Bi.
Jadi saya pasti akan membahagiakan dia.
Kalau saya sudah lancang.
Permisi Pak, saya lanjut kerja.